Edy Rahmayadi menyatakan ia akan tetap memegang jabatan ketua PSSI hingga akhir masa jabatannya pada 2020.
Jika terpilih sebagai Gubernur Sumatera Utara,
Menurut hasil penghitungan sementara Komisi Pemilihan Umum, Edi yang berpasangan dengan Musa Rajekshah
Unggul dari pesaingnya Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus.
Terhitung sejak Februari lalu, Edi mengajukan cuti dari jabatannya sebagai Ketua Umum PSSI.
Selama Edi cuti, tugas dan tanggung jawab ketua umum dipercayakan ke wakil ketua umum yaitu Joko Driyono.
Cutinya berakhir pada 30 Juni 2018 atau besok.
Edi menyatakan akan kembali aktif di PSSI awal Juli.
Merujuk kepada aturan di PSSI, tidak ada keharusan untuk mundur dari jabatan ketua umum.
Jika harus merangkap jabatan pada lembaga lain.
Laman KPU pada Jumat siang menunjukkan menurut hasil penghitungan sementara,
Ketua PSSI kan sampai tahun 2022.
Saya masih tetap ketua PSSI, itu amanah rakyat Indonesia.
Saya harus lakukan semua dan inilah tanggung jawab.
Dan saya pertaruhkan fisik tenaga saya demi amanah ini.
Terprogram PSSI itu dijadwalkan, direncanakan, dan akan selalu saya kontrol.
Semoga PSSI kita menjadi besar.